Dongeng Bahasa Indonesia.
Ini cukup benar.
Suatu ketika, seekor ayam betina menceritakan kisah paling mengerikan yang pernah diceritakan.
Sangat mengerikan sehingga membuat semua bulu ayam lainnya berdiri.
Itu adalah hari kerja yang panjang dan melelahkan.
Semua ayam sudah siap untuk tidur di ranjang jerami kecil mereka yang nyaman.
Dan di antara mereka ada ayam berbulu putih yang periang.
Ayam abu-abu memperhatikan semuanya.
Dia bertanya tanya mengapa ayam akan melakukan hal seperti itu.
Karena baginya, ayam memetik bulu mereka sendiri adalah ide yang mengerikan dan sangat mengerikan.
Aku senang aku bisa menyingkirkan bulu kotor itu.
Tidak bisa menyimpan hal ini untuk dirinya sendiri.
Ayam abu-abu terbang keluar dari tempat tidurnya untuk memberitahu teman-teman ayam lainnya.
Mendekatlah, aku punya cerita.
Pernahkah kau mendengar tentang ayam konyol ini?
Dia mencabut semua bulunya agar dia bisa terlihat lebih cantik.
Bagaimana ayam jantan bisa menyukai ayam betina tanpa bulu?
Kalau aku jadi ayam jantan, aku akan membenci ayam semacam itu.
Oh, itu mengerikan.
Bagaimana bisa tidak tahu malu?
Akan jadi apa dunia ini?
Demi ayam di seluruh dunia.
Katakan padaku kalau ini tidak benar.
Di pohon oak di sebelah kandang ayam tinggal keluarga burung hantu.
Mama burung memiliki telinga yang luar biasa yang bisa mendengar semuanya.
Dan juga mulut besar yang bisa mengungkapkan semuanya.
Semua yang ayam ini bicarakan.
Tiba di rumah, mama burung dengan cepat mengungkapkan semua yang dia dengar.
Itu adalah kisah yang menakutkan bagi burung hantu kecil.
Mereka geli dan juga ngeri.
Tetapi mereka lebih merasa ngeri.
Dengan gagasan, burung mencabut bulu bulunya sendiri dan berpikir mereka terlihat cantik tanpa bulu.
Tapi Mama, bagaimana dia akan terbang?
Ayam tidak akan benar-benar terbang seperti kita, sayang.
Tapi tanpa bulu mereka, mereka akan merasa dingin dan bahkan jatuh sakit.
Ceritakan lagi, Mama, apa ada cerita yang lain seperti ini?
Oh, tidak, tidak, sudah terlambat sekarang.
Sekarang kalian bertiga cepat tidur ya semuanya. Selamat tidur.
Kemudian, setelah dia mencium burung hantu muda ketika mereka tertidur.
Mama burung terbang keluar untuk menceritakan kisah ini kepada teman-teman merpatinya.
Aku harus memberitahu Merpati tentang ayam gila ini juga.
Aku tahu mereka tidak akan percaya padaku, tapi aku harus menceritakannya.
mama burung hantu muda berbicara
Burung hantu mengungkapkan segala tentang ayam ke merpati.
Mereka mendengarkan semuanya.
Mereka tidak berkedip, mereka tidak bertanya.
Mereka hanya mendengar dan percaya apa yang dikatakan mama burung hantu.
Dia pasti kedinginan setelah kehilangan semua bulunya.
Ini adalah sesuatu yang baru bahkan untuk merpati.
Karena mereka begitu suka berbagi cerita.
Mereka terbang ke segala arah untuk menceritakan kisah memalukan ini.
Kalian tahu ini benar?
Ayam di kandang ayam mencabut semua bulu mereka.
Tahu ini benar?
Ayam di kandang ayam mencabut semua bulu mereka untuk mendapat perhatian.
Satu bulu kecil ini telah menjadi banyak bulu, dan satu ayam betina telah menjadi banyak ayam betina.
Pada pagi berikutnya, berita mengejutkan ini telah sampai di telinga ayam jantan.
Ada sesuatu yang harus aku beritahukan pada kalian.
Kalian mungkin tidak benar-benar mempercayainya, tapi ini benar adanya.
Tiga ayam betina telah mencabut semua bulunya.
Aku sudah mendengarnya dari yang lain.
Aku mendengar mereka jatuh cinta dengan ayam jantan.
Mengapa aku tidak mendengar ini lebih cepat?
Apa yang akan terjadi di musim dingin mereka?
Mereka tidak punya bulu di tubuhnya.
Dan kabar tentang ayam betina pemetik bulu ada di mana-mana.
Kisah tersebut berpindah dari kandang ke kandang lainnya.
Dari peternakan ke peternakan lainnya dan akhirnya ke seluruh negeri.
Dan akhirnya berita sampai di kandang.
Ayam betina dari mana semuanya dimulai.
Ada tiga ayam betina sedih yang patah hati karena ayam jantan.
Untuk memenangkan hatinya, mereka mulai mencabut bulu-bulu mereka untuk menunjukkan siapa yang lebih mencintainya.
Dan ini berlanjut sampai mereka kehilangan semua bulu mereka.
Bisakah kau percaya?
Itu memang benar.
Ketika Joli, ayam betina putih yang sama yang kehilangan bulu kecilnya, akhirnya mendengar cerita ini.
Dia tidak bisa mengerti dari mana cerita ini berasal.
Dia sedih dan juga kesal dan berkata.
Apa yang terjadi?
Ini tidak bisa diterima.
Ayam tidak boleh mencabuti bulu mereka.
Aku pernah memetik bulu yang menjadi kotor.
Kisah ini seharusnya tidak dirahasiakan.
Kita harus menyebarkan kesadaran.
Kita harus menyiarkannya di televisi pertanian dan juga di koran.
Kabar itu ada di mana-mana.
Mereka melihatnya di koran dan menontonnya di televisi.
Berita itu sangat meresahkan.
Aku tidak tahu kalau kita memiliki saluran berita untuk rumah ayam kami.
Tentu saja kita punya.
Bagaimana kau tidak tahu hal seperti itu?
Ini disebut CCTV.
Apa itu CCTV?
CCTV itu adalah televisi untuk ayam.
Dan ini sudah sangat terkenal.
Dan kemudian kisah itu muncul di koran pagi.
Semua orang membaca cerita tentang tiga ayam betina konyol.
Yang patah hati karena ayam jantan.
Dan yang telah mencabut semua bulu mereka.
Sekarang mereka membeku dalam cuaca dingin.
Bulu-bulu akan melindungi mereka.
Tetapi sebaliknya, tanpa bulu, mereka semua menjadi sakit.
Dan dengan segera, semuanya membicarakan ayam-ayam betina ini.
Betapa konyolnya mereka mencabut bulu mereka sendiri.
Ini semua salahku.
Aku seharusnya tidak menyebarkan kebohongan.
Aku akan ingat untuk tidak pernah meneruskan sesuatu yang tidak benar.
Aku telah belajar pelajaran penting hari ini.
Dikatakan, sebuah kebohongan menyebar di seluruh dunia sebelum kebenaran mulai berjalan.
Ayam betina abu-abu telah belajar pelajaran yang berharga.
Karena itu, kita harus ingat bahwa ketika kita menyampaikan cerita dan kata-kata.
Kita harus waspada terhadap apa yang kita katakan.
Sebuah kata bisa berubah di sana sini.
Dapat menciptakan sesuatu yang mungkin kita tidak akan pernah bisa hentikan atau ubah lagi.
Sama seperti satu bulu berubah menjadi banyak bulu.
Seperti satu ayam betina berubah menjadi tiga.
Ceritanya mungkin salah.
Tetapi seperti yang dikatakan ayam betina itu.
Itu semua cukup benar.